Sejak pagi, Taman Baca Masyarakat ini sudah ramai didatangi oleh anak-anak untuk mencari buku favoritnya.
Namun siapa sangka, taman bacaan ini dikelilingi makam.
Tepatnya berada di sisi utara Makam Rangkah Surabaya.
Ratusan koleksi buku dari para donatur ada di sini.
Mulai dari buku pelajaran sekolah, dongeng, ensiklopedia, hingga kitab suci.
Tak hanya membaca buku, di sini anak-anak juga diajarkan bahasa Inggris dan membaca Al-Quran di sore hari.
Meski berada di bangunan terbuka tanpa sekat, anak-anak sangat terbantu dengan adanya taman baca ini.
Apalagi semua fasilitasnya bisa dinikmati tanpa dipungut biaya.
Manfaatnya baik untuk anak-anak kita, apalagi sekarang kondisi sekarang apa itu kan COVID ini ya Mbak ya.
Kalau kan nggak ada pelajaran di sekolah di sini tuh manfaatnya besar sekali untuk taman baca ini, Mbak, untuk anak-anak kami.
Karena di sini lebih banyak bukunya.
Les bahasa Inggris.
Taman bacaan ini berawal dari keprihatinan Husin sang pendiri.
Dengan kondisi lingkungan dan pendidikan anak-anak sekitar yang masih kurang layak.
Alhamdulillah, itu kami memerdirikan taman bacaan masyarakat di wilayah Makam Rangka ini sebenarnya banyak pantangan.
Orang-orang banyak yang tidak suka untuk kami memerdirikan taman bacaan masyarakat khususnya di wilayah Makam Rangka ini.
Tapi kami sebagai dulunya mantan orang yang nggak bagus, saya ingin anak-anak saya bisa membaca dan menulis.
Saya ini ketinggalan pelajaran tentang khususnya di wilayah tempat lain-lain.
Itu juga sebab apa?
Anak-anak di sini khususnya anak-anak pemulung, pengemudi becak, pengamen, dan sebagainya.
Tidak peduli dengan siapa atau di mana kita bisa saling berbagi ilmu.
Mungkin bagi sebagian orang di tempat pemakaman umum Makam Rangkah di Surabaya ini dianggap tidak layak atau bahkan terasa menyeramkan.
Namun hal yang berbeda saya rasakan di sini.
Saya bisa menyaksikan anak-anak bisa saling belajar bersama, bisa menjalin kehangatan dengan teman-teman sebayanya, meski di atas dan dikelilingi oleh tanah kuburan.
Odi Cornelia, Herudi Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.